Saudara, Capres Pemilu 2024 Ganjar Pranowo menyebut akan berjuang hingga 20 Maret 2024.
Ganjar bilang sedang mengumpulkan data-data pemilu 2024.
Ganjar juga meminta anggota DPR mengawal hak angket.
Pasangan Capres Pemilu 2024 Ganjar Pranowo dan Mahfud MD bertemu bersama para seniman.
Di rumah Butet Kertaredjasa di Bantul, Yogyakarta, Senin siang.
Dalam silaturahmi bersama seniman dan budayawan itu, disinggung pula dinamika politik pasca pemilu 2024.
Capres Ganjar Pranowo meminta anggota DPR mengawal proses hak angket dugaan kecurangan pemilu.
Ganjar juga akan menggugat hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Maka sekarang kita perlu komitmen kawan-kawan di parlemen untuk bisa menggolkan ini.
Agar demokrasi bisa kembali berjalan pada rel yang normal.
Yang salah akan dibukakan ceritanya.
Yang sudah baik akan coba kita laksanakan.
Meski ramai diperbincangkan wacana hak angket,
Hingga saat ini belum ada satupun fraksi di DPR yang mengajukan hak angket dugaan kecurangan pemilu.
PDI Perjuangan menegaskan mendukung hak angket meskipun masih dibutuhkan dukungan dari fraksi lain di DPR.
Hak angket ini perlu untuk diajukan.
Nah, tapi kan untuk menggolkan hak angket tersebut kan perlu ada persiapan.
Untuk mempersiapkan ya dasar-dasar landasan dilaksanakan angket itu.
Dan juga dokumen-dokumen penyertanya gitu. Nah,
Hak angket itu bisa bergulir kalau didukung oleh ya fraksi-fraksi yang lain dalam hal ini.
Demikian juga dengan Partai Kebangkitan Bangsa.
PKB mengklaim ikut mendorong hak angket kecurangan pemilu segera dibahas di DPR. Sebagai anggota legislatif yang tidak ada tarungnya.
Namun PKB masih menunggu fraksi di parlemen sepakat menggulirkan usulan hak angket.
Fraksi PKB siap untuk mendorong mengusung hak angket ini.
Sebagian teman-teman saya sudah bekerja, dimotori oleh Mbak Lulu untuk menyusun beberapa substansinya.
Supaya memastikan misalnya teman-teman fraksi PDIP.
Yang diinisiasi sebelumnya oleh Mas Ganjar.
Itu harus menjadi sikap resmi dari fraksi PDIP.
Karena kalau misalnya ini baru dari pasangan 01 Koalisi Perubahan.
Tidak mencukupi nanti di dalam paripurna.
Hak angket yang digulirkan di DPR tidak bisa menganulir hasil pemilu 2019.
Tapi hak angket dinilai penting untuk menghadirkan transparansi penyelenggaraan pemilu 2024.